Oke, udah jadi ya Pak ya. Udah begini aja.
Jangan diambangkan seperti ini kan.
Tapi karena inflasi tinggi gitu ya, inflasi tinggi.